2 hari lagi jelang gelaran Jakarta Formula E, Ketua Pelaksana Formula E Ahmad Sahroni menyebut tidak ada badan usaha milik negara atau BUMN perusahaan yang menjadi sponsor Formula E.
Meski begitu, sudah ada 31 perusahaan dari swasta yang menjadi sponsor ajang balap ini.
Kita sebenarnya beli dengan harga yang normal, tapi dia mau provide dengan harga mendapatkan diskon, kita tolak.
Jadi semuanya.
Sama sekali kita bayar.
100%. Anda kan sempat ketemu Pak Erick Thohir, tanya kenapa sih kok BUMN susah sekali mensupport event Formula E ini?
Mungkin kasihan juga BUMN lagi pada kesusahan, Pertamina juga mungkin lagi kesusahan, ya kita memaklumin lah.
Kondisi yang cukup dengan demikian ya kita mendapatkan sponsor dari swasta murni.